Enam unit ambulans tiba di unit gawat darurat Rumah Sakit Pusat Pertamina RSPP Jakarta pada Senin pukul 1.30 siang.
Masing-masing ambulan membawa satu orang korban kebakaran kilang minyak Pertamina Balongan yang mengalami luka bakar berat.
Mereka merupakan pasien rujukan dari rumah sakit di Cirebon dan Indramayu, Jawa Barat.
Ada 6 orang ya, injured person ya, di situ dari warga yang memang kebetulan mungkin berada di dekat lokasi ya. Dan saat ini sudah dibawa ke Rumah Sakit Pertamina Pusat.
Kondisi sekarang sedang dievaluasi oleh tim dokter yang ada di sini.
Insya Allah kita doakan bersama bahwa dari hasil evaluasi nantinya bisa dicari penanganan medis yang cepat dan tepat sehingga pasien dapat segera pulih kembali.
Direktur RSPP Syamsul Bahri menyampaikan pihak rumah sakit telah menyiagakan tim dokter khusus untuk mengawal dan menangani korban.
Baik dari sisi luka bakar yang dialami hingga pemulihan korban secara psikologis.
Pasiennya lagi dievaluasi secara lengkap oleh tim dokter kami.
Jadi sejak tadi malam itu kami langsung membentuk tim dokter penanganan.
Jadi akan ditangani secara tim.
Jadi bukan satu dua dokter, tapi tim dokter yang akan menangani.
Termasuk melibatkan dari tim dokter dari perusahaan.
Itu akan kita monitor day per day.
Kita berharap semuanya bisa tertangani sesuai dengan prosedur yang kami punya, yang terbaik yang kami punya.
Beberapa anggota keluarga korban luka berat turut mengantarkan korban ke rumah sakit dengan menggunakan ambulans yang sama.
Pihak Pertamina menegaskan akan bertanggung jawab untuk menyediakan fasilitas bagi keluarga sambil menanti proses pemulihan para pasien. Sementara
Pihak BPBD Indramayu melaporkan satu orang meninggal dunia akibat insiden ledakan dan kebakaran di kilang minyak RU 6 Balongan, Indramayu.

Sakit jantung. Diduga korban terkena serangan jantung karena adanya ledakan kuat saat kebakaran. Dunia satu orang, nama Mas Hadi Dul.
Dir TTL, tanggal lahir ya, Indramayu 12 November tahun 59, berarti 62 tahun. Alamat Desa Balongan, RT 04 RW 02.
2, Kecamatan Balongan, Indramayu. Penyebab kematian serangan jantung karena ledakan. Akibat ledakan dan kebakaran.
Di Pertamina Balongan ini juga mengakibatkan puluhan orang mengalami luka-luka, 5 di antaranya mengalami.